Bermacam cara dilakukan oleh sejumlah pemudik.
Agar dapat melintasi perbatasan Kabupaten Karawang dan Kabupaten Bekasi.
Di hadapan petugas jaga posko checkpoint Terminal Tanjung Pura.
Banyak pemudik yang merayu petugas agar diizinkan untuk melintas.
Beberapa pemudik berhasil lolos.
Namun banyak juga yang tetap diminta untuk berputar arah.
Salah satu pemudik yang diizinkan melintas adalah Asip.
Warga asal Tangerang ini diperbolehkan untuk melintas.
Di posko checkpoint Terminal Tanjung Pura.
Dengan alasan menengok ibunya yang sedang sakit keras.
Diperbolehkan masuk ke Subang? Ya.
Mau gimana lagi?
Ada beberapa kendaraan khususnya roda 2.
Yang terpaksa kita loloskan.
Karena mereka sudah melewati beberapa pos sebelumnya.
Sebelum ke Karawang.
Dengan alasan tadi lah.
Karena sakit, kemudian berobat.
Banyak juga yang gagal melintas dan terpaksa harus putar balik.
Ya, jadi kan saya nggak kerja udah 2 bulan.
Pulang kampung berarti.
Kontrakan gimana yang bayar, Pak, siapa? Ya.
Jadi mau pulang kampung nih?
Mau pulang kampung.
Nggak ada apa maksudnya, nggak ada pemasukan sama sekali. Gimana?
Rencananya Kabupaten Karawang akan menetapkan.
Pembatasan sosial berskala besar atau PSBB pada Rabu pekan depan.
Posko penjagaan di wilayah-wilayah perbatasan antar kabupaten akan lebih diperketat.